Kau menyuruhku untuk menyerang.
Aku sudah hampir mendapatkan apa yang aku inginkan.
Tidak ada gunanya.
Kau melakukan pemberontakan ini.
Rakyat yang tidak berdosa akan menjadi korban.
Aku

Sehebat itu mewarisi.
Tidak sia-sia aku.
Kapan Paman melihat kejadian pemukulan itu?
Tolong ceritakan, Paman.
Hapunten, Gusti Ratu.
Kejadian itu setelah banjir besar, Gusti Ratu.
Putra putriku berada di Sumedang pada saat itu.
Paman Lengser, tolong berkatalah yang jujur.
Hapunten Gusti Ratu, saya tidak pernah berdusta.
Demi Allah, Gusti Ratu.
Sebenarnya Gusti Ratu adalah orang yang saya hormati.
Begitu juga dengan putra putri Gusti Ratu.
Tidak mungkin saya akan mencelakakan keluarga besar Gusti Ratu.
Apunten Gusti Ratu.
Paman, tolong katakan kepadaku.
Bagaimana sebenarnya kejadian?
Kenapa aku tiba-tiba berada di pondok Nyi Iroh dengan bersama Bunda Ratu Kentring Manik?
Apunten Nyimas, kejadian sebenarnya setelah banjir besar itu.
Saya melihat Nyi Imas pingsan di sebuah perkampungan.
Lalu saya dengan Iro menolong Nyi Imas membawanya ke gubuk Nyi Iro.
Tidak lama kemudian saya bertemu dengan Gusti Ratu Kentring Manik.
Dan Gusti Amuk Marugul.
Lalu mereka saya bawa juga ke gubuknya Nyi Iroh.
Di situlah kejadian yang sebenarnya, Gusti Ratu. Nimas.
Berarti ada orang lain lagi yang melihatnya, putriku.
Benar, Gusti Ratu.
Dia adalah Nyi Iroh.
Dan Gusti Amuk Marugul.
Aku harus menemui Nyi Iroh.
Cepat panggil dia sekarang.
Apunten, Nyi Mas.
Saya permisi dulu.
Kamu yang diam, Bonam.
Sebenarnya apa maumu?
Kau ingin tahu apa yang ku mau? Sebelum kalian menghukum kami.
Izinkan kami untuk melakukan sholat dua rakaat.
Aku tidak akan mengizinkanmu.
Hidup dan matiku.
Hanya kepada Allah.
Aku serahkan semuanya pada kuasa.
Cepat hukum mereka.
Aku sudah tidak sabar.
Untuk menyerahkan kedua kepala mereka.

Aku tidak butuh pengampunan.
Syekh Nurjati.
Terima kasih, Raden.